Gustaf, ayo cepetan. Ini siapa? Udah dong, dongonya. Nggak mungkin. Nggak mungkin.
Aku bukan anak kandungnya Mama. Kalaupun ada yang bukan anak.
Seharusnya bukan aku tadi. Gimana ya saya akte lahir? Jadi
Aku betul-betul bukan anak kandungnya Mama.
Kalau begini caranya, bisa-bisa aku dan Satria sama sekali nggak dapat warisan.
Halo, selamat pagi Bu Indi.
Saya Hendar, pengacaranya Ibu Widya.
Ada apa, Pak Hendar?
Saya ingin minta tolong Bu Indi untuk mengabarkan kepada keluarga yang lain.
Kalau besok pagi akan dibacakan surat wasiat Ibu Widya.
Kurang lebih sekitar jam 10 pagi, Bu. Di rumah Ibu Widya.
Baik, Pak Hendar.
Udah gak ada waktu lagi.
Aku harus segera cari salinan surat wasiatnya Mama.
Wah, di mana sih salinan surat wasiatnya Mama?
Kalau sampai di sini nggak ada juga, lebih baik aku mampus dikubur hidup-hidup dalam tanah.
Kalau sampai warisannya nggak sampai ke tangan Satria, aku hidup seperti apa?
Aku mesti tinggal di mana?
pasti ada di sini
memang kamu gak jauh jauh

tante indi ma
Gimana bukanya?

Memang kamu gak jauh-jauh.
hubungan kita sama nenek kan gak begitu bagus akhir akhir ini
aku gak terlalu berharap ma

kemana sih pak hena
Benar-benar mewariskan.
Semua hartanya pada Andre. Oh.
10. Iya, nanti Dewi pilih.
Bilang sama mama sama.
Assalamualaikum. Siapa? Tante Indi, Ma. Katanya besok jam 10 kita harus kumpul di
pada hari ini selasa tanggal delapan belas maret dua ribu sembilan saya widya herlambang mewariskan semua harta saya dalam bentuk apapun kepada
Ke mana sih Pak Hena? Bukannya janjinya jam 10?
Selamat pagi semuanya. Maaf, saya
Terlambat. Ya, pagi, Pak. Selamat pagi.
Silakan duduk, duduk. Terima kasih. Baik, kalau begitu akan saya bacakan surat wasiat dari
Hari ini Selasa tanggal 18.
Maret 2009. Saya Widya Herlambang.
Tinggalkan.
Tidak akan bisa.
Selama Satria masih hidup.
Dan saya serahkan semuanya pada Satria.
Untuk diatur dengan sebaik-baiknya.
Demikian surat wasiat ini saya buat dalam keadaan sehat.
Jasmani dan rohani, dan tidak ada paksaan dari pihak mana pun.
Jakarta, 18 Maret 2009, Widya Herlambang.
Pak, ini pasti ada kesalahan, Pak.
Nggak mungkin semua harta nenek ke saya.
Harusnya Tante Tanti sama Andre juga kebagian.
Maaf, Pak Satria.
Ini semua ditulis sendiri oleh Ibu Widya.
Selamat ya, Sat.
Pasti kamu yang mewarisi semua harta warisan nenek.
Mama juga udah yakin.
Mulai hari ini rumah, mobil,
Dan terutama perusahaan jadi milik kita.
Selamat ya, Sat.
Iya, selamat ya, Sat ya.
Emang dari awal.
Gue sama mama udah tahu.
Kalau nenek itu akan mewarisi semuanya ke lo.
Makasih banyak, Ndre.
Tapi sejujurnya gue juga nggak tahu.
Kalau wasiat nenek seperti itu.
Seharusnya kan lo sama Tante Tanti juga kebagian hartanya nenek.
Gak hanya gue sendiri.
Dan kita juga udah bahagia dengan apa yang udah kita raih sekarang.
Tante yakin kok kamu pasti bisa mengelola.
Semua peninggalan nenek dengan baik.
Cuma yang bikin tante sedih.
Berarti dengan semua ini.
Nenek masih belum bisa memaafkan Tante.
Sampai detik terakhir.
Mama pikir nenek udah memaafkan Mama.
Karena dia udah mengucapkan terima kasih.
Waktu mama bawain kado ulang tahun.
Dia juga udah mau datang ke pernikahan kalian.
Berarti nenek meninggal masih menyisakan marah kan di hatinya.
Dewi juga yakin.
Nenek udah membuka hatinya buat Mama, buat Andre.
Buktinya terakhir kali ketemu Dewi.
Nenek nanyain tentang kandungan Dewi.
Ya mungkin kan nenek membuat surat wasiat itu ketika nenek masih sakit, Ma.
Dan Nenek nggak pernah berpikir untuk pergi secepat itu.
Dan dia nggak sempat ngubah surat wasiatnya.
nenek juga yakin
Ya udah, nggak usah dipikirin.
Lebih baik kita nyekar ke makamnya.
Mah.
Ya, udah, Ma.
Ma, ini tempat apaan, Mama?
Ini klinik aborsi.
Terus ngapain Mama ngajakin Lila ke sini?
Ya buat gugurin kandungan kamu dong. Habis mau ngapain?
ini tempat apaan
Kamu jangan ngebantah terus dong, Lila.
Mama tahu tempat ini dari teman Mama.
Memang tempatnya tidak resmi.
Tapi kamu jangan khawatir.
Yang akan menanganin kamu itu dokter juga.
Lila nggak mau dengar lagi sekarang.
Lila nggak mau aborsi dan Lila mau pulang.
Mama, udah dong.
Kamu kok bantah terus sih?
Kamu nih udah hamil di luar nikah.
Kamu ditanyain siapa yang menghamilin kamu?
Kamu juga nggak mau ngaku.
Disuruh nikah juga nggak mau.
Mama malu punya cucu anak.
Mauren, Oma.
Ya sekali mama pulang, Ma.
Ya, sekali lama pulang.
Please kasihani Lila.
Kasihanin anak Lila, please, Ma.
Kamu harus gugurin kandungan itu.
Naik ke atas ranjang.
Mandi dulu sebentar.
Gustaf, ayo cepetan.
bu udah dong dongonya jangan lama lama air cepetan
tadi nonila di dalam
bu ini mana sih
Di dalam. Gimana sih? Cepetan ah. Mau ke mana sih? Masuk. Lina! Udah Mama kira, kamu pasti melarikan diri.
Jadi kandungan Nonila mau diaborsi?
Wah, ibu udah gila apa ya?
Bu, kandungan Nonila ini hampir 5 bulan.
Ingat, Bu, aborsi itu dosa, apalagi ngebunuh bayi yang belum lahir itu dosanya neraka paling bawah.
Kurang ajar ya kamu ya.
Saya tidak minta pendapat kamu, tahu?
Udah, kamu jangan banyak ngomong deh.
Kamu harusnya malu sama diri kamu sendiri.
Udah kamu hamil di luar nikah. Di mana harga diri kamu?
Ngapain Lila mesti peduli sama omongan orang?
Ini hidup Lila.
Kalau kamu tidak peduli lagi sama Mama, Mama tidak akan peduli lagi sama kamu.
Dan mulai detik ini, kamu harus angkat kaki kamu dari rumah Mama.